Founder Media Kernels Ismail Fahmi menyatakan interaksi antara politisi dengan pendukungnya secara langsung di media sosial lebih efektif daripada memanfaatkan influencer ataupun buzzer.
Hal ini dikatakan Fahmi dalam webinar Pilpres Amerika Serikat 2020, Pelajaran untuk Indonesia, Minggu petang.
Berdasarkan analisis data media sosial pada masa kampanye Pilpres Amerika Serikat dari 31 Oktober hingga 1 November.
Percakapan yang menyangkut Presiden petahana Donald Trump di media sosial di atas pesaingnya Joe Biden.
Dua juta akun bicara soal Trump dan 1,5 bicara soal Biden.
Influencer media sosial Biden didominasi para politisi Partai Demokrat, media mainstream maupun para artis atau pesohor.
Sedangkan dari sisi Trump diindikasikan didominasi cyber troops untuk memblow up isu-isu yang
Cyber troops pendukung Trump juga menggunakan artificial intelligence untuk kecerdasan atau kecerdasan buatan untuk menyebarkan berbagai macam disinformasi.
Selama masa kampanye di berbagai platform media sosial.
Meskipun menggunakan cyber troops dan mendominasi percakapan di media sosial, tapi hasil pemilihan justru menunjukkan Biden sebagai pemenangnya.
Nah, buzzers itu membuzzing aja, dia mengamplifikasi.
Dan salah satunya juga dia akan mengisi komentar.
Komentar ketika entah itu Joe Biden ketika ngasih komentar di bawahnya isinya banyak menyerang atau kemudian ngasih apa itu kayak trolling.
kadang kadang itu trolling
Trolling itu isinya pokoknya membuat perdebatan deh.
Jadi tidak jadi sesuatu yang konstruktif di dalamnya.
Atau ketika Trump posting, dia banyak mendukung ya.
Contohnya kayak banyak lelucon itu, ada template dibuat ketika Biden menang, itu banyak komentar.
Ya udah deh, ini selamat tinggal Amerika.
Siap-siap untuk pindah ke negara yang lain.
Negeri Wakanda atau negeri yang mana.
Itu banyak sekali model gitu.